Mainstream itu arti apa adanya adalah arus utama.
Sedangkan pengertian gampangnya adalah hal yang sudah biasa.
Contohnya, orang yang mainstream mah cita-citanya jadi dokter, insinyur, guru, tentara, polisi.
Itu sudah umum.
Nah, saya yang anti mainstream.
Kamu anak buah Kang Mus yang di pasar kan?
Kok ada di sini?
Sekarang kerja di sini.
Udah gak jadi anak buah Kang Mus lagi?
Saya juga nggak tahu masih jadi anak buah Kang Mus atau udah enggak.
Terakhir status saya diskor.
Kamu nganter Teh Kinanti kan?
Ada urusan apa Teh Kinanti ke sini?
Kamu yang nganter masa nggak tahu?
Teh Kinanti cuma bilang minta diantar ke sini.
Gak ngasih tahu urusannya apa.
Ya udah.
Bapak kenapa duduk di sini?
Saya capek, numpang duduk.
Bapak ke sini mau apa?
Mau belanja? Mau ke pasar?
Napatilas perjalanan Kang Bahar.
Kang Bahar udah gak ada, udah meninggal.
Kenal sama Kang Mus?
Kenal.
Barusan ada orang namanya Idris.
Masih di situ?
Dia tahu Kang Bahar, dia kenal Akang.
Pas saya nelpon Akang, nelpon yang pertama yang nggak diangkat Akang.
Saya sempet gak ngeliat dia.
Barusan di pos ada orang.
Saya nggak kena.
Dia tahu Kang Bahar, kenal Kang Mus.
Udah hilang.
Memangnya dia jin tau-tau bisa hilang?
Kamu terus patroli, saya standby di pos.
Kang Mus mau datang.
Bapak tadi ke mana?

Usah ketawa.
orangnya udah ada lagi
Kok.
ultrasan mana nih mereka
keranjang lo apa

Ini Johnny, Kang.
Pertama-tama saya mau lapor.
Saya udah 2 hari kerja.
Jadi security di perusahaan properti.
Di kantor pusatnya.
Bagus. Terus yang kedua dua?
Yang kedua doa apa, Kang?
Yang barusan kamu jelasin kan yang pertama-tama.
Terus yang kedua dua apa?
Yang kedua-dua Teh Kinanti lagi di kantor saya.
Nggak tahu, Kang. Saya nanya ke Amin.
Amin nggak tahu juga.
Nggak ada, Kang, cuma sampai ke 22.
Oke, terima kasih buat informasinya.
Tadi ada orang tua ke sini.
Kecil, rambutnya udah putih.
Masih di dalam?
Sekali atau dua kali?
Tapi dia perginya dua kali.
Dia sakit perut.
Bisnis sepatu saya nggak jalan.
Sama Kang Mus juga udah ditendang.
Saya nggak tahu mau apa lagi.
Kecewa sama muslihat.
Kecewa sama Komar.
Kita ada di sisi yang sama.
Waktu hilang pertama.
Dia katanya ke toilet.
Tadi udah balik ke sini.
Terus sekarang hilang lagi.
Dia nggak punya HP.
Memangnya dia itu siapa?
Saya udah tahu, Kang.
Tadi saya udah nanya langsung.
Kalau udah tahu.
Dia itu siapa?
Kan tadi udah saya sebut.
Terus kamu bilang.
Pertanyaan saya kayaknya salah, Kang.
Di mana mana yang biasanya salah itu.
bukan pertanyaan yang biasanya salah

bukan pertanyaan yang biasanya salah
Gak punya rasa takut.
Dia berani berantem sendirian.
Lawan orang sekampung.
Cuma Kang Bahar.
Yang bisa bikin dia bertekuk lutut.
ada kenang kenangan yang dia lakukan
Kenangan yang dibawa.
Bawa Kang Idris seumur hidup.
Sebelah tangannya cacat.
Gara-gara diremes Kang Bahar.
Saya kasih kenang kenangan.
Nggak usah, Kang.
Siapa yang suruh duduk?
selamat siang bos
Duduk.
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
jangan sampai sampai
Saya boleh ikut duduk?
Anak buah Kang Mus ada yang jadi security.
Joni itu yang mana?
Yang dulunya di pasar.
Yang badannya besar.
Tapi nggak serem.
Jadi security di mana?
Di kantor yang barusan didatengin Teki nanti.
Teh Kinanti mau apa ke situ?
Mungkin mau ketemu Kang Mus.
Memangnya kamu sekarang kerja di situ?
Anak buah muslihat.
Kenal sama Kang Muslihat?
Saya anak buah Kang Muslihat.
Kamu pegang daerah mana?
Tahu bisnis Kang Muslihat?
Kenal Kang Mus di mana?
Di rumah sakit.
Waktu muslihat koma 3 hari.
Saya yang nunggu diminta Kang Bahar.
Kenal Kang Bahar?
Teman Kang Bahar?
Ini kenang-kenangan dari Kang Bahar.
Dia remas tangan saya sampai remuk.
Masak apa buat buka?
Maksud Amin, lauk pauknya.
Sayur kacang merah.
Ada ikan sepat asin?
Sayur kacang merah cocok pisan kalau ketemu sepat asin atau cumi asin.
Ditambah sambal yang pedes.
Mau sepat asin?
Mau. Cepat.
sayur kacang merah
Asin deh. Beli.

Kenapa diremes sampai remuk gitu sama Kang Bahar?
Itu satu-satunya cara untuk menghentikan saya.
Dulu saya terlalu banyak bergerak pakai otot.
Jarang sekali pakai otak.
Dulu saya pikir kalau hebat itu adalah ketika kita berani berkelahi.
Saya tidak tahu kalau hebat itu sebenarnya ketika kita sanggup menahan emosi.
Dulu saya berkelahi dengan banyak orang.
Ada yang saya bikin masuk rumah sakit.
Ada yang tewas.
Sebelum makin banyak korban.
Tangan ini ditangkap sama Kang Bahar.
Dia remas sampai remuk.
Sampai saya nggak sanggup berkelahi lagi.
Kang Bahar menyeret saya ke polisi.
Polisi menyerahkan saya ke jaksa.
Hakim melemparkan saya ke penjara.
10 tahun lebih saya menghabiskan umur saya di sana.
Marah sama Imas.
Kalau marah, batal puasanya.
Enggak, siapa yang marah?
Kalau nggak marah, jangan manyun.
Akang dendam sama Kang Bahar.
Begitu saya masuk penjara.
Kang Bahar datang.
Banyak orang menjadi cacat.
Istri yang kehilangan suami.
Keluarga yang kehilangan kepalanya.
Kamu sudah bikin susah banyak orang.
Ini hutang hidup kamu.
Kamu harus bayar kontan di sini.
10 tahun lebih saya di
Penjara. Selama itu saya.
Merenung.
Kang.
Otot saya.
Dan memerdekakan.
Justru berterima kasih.
Mau nabrak Ceu Edo ya?
Ya enggak atuh.
Takut motor saya rusak.
Edo mau ke mana?
Hati hati di jalan.
Jangan sampai ketabrak motor.
Takut motornya rusak ya?
Takut si Edo celaka.
Nanti nggak bisa kerja.
Eh, Akang udah pulang?
Belum, tuh masih di jalan.
Basa basi atuh, Kang.
Kita basah basi udah lama.
Masa masih basa basi aja?
Itu teh namanya perhatian.
Esi teh seneng Akang udah pulang.
Kenapa Akang ngeliatin Esi kayak gitu?
Umur kamu sudah hampir 40 tahun.
Anak kita udah naik ke kelas 3 SMP.
Tapi kamu masih cantik aja.
Bener, Esi masih cantik.
Akang cuma basa-basi.
Basa basi itu artinya perhatian.
Mau ketemu Ubed.
Mau ketemuan aja.
Nyopet aja yuk ah.
Saya juga kalau sendiri.
Kamu mau ketemu Ubed di mana?
Saya boleh bergabung?
Kamu masih cantik.
Akang kan orang Sunda, suka bercanda.
Nanti sore kita ke mall yuk.
Belanja baju buat Lebaran.
Akang orangnya suka bercanda.
Tapi kalau lagi serius, ya serius.
Kalau Akang mau ngajak ke mall, nggak lagi bercanda, serius.
Senyum dulu atuh.
Sana, kamu mandi dulu.
Akang makan mandinya cepet.
Akang kenal Kang Idris?
Kang Idris yang tangannya pernah diremuk sampai remuk sama Kang Bahar.
Dia mau apa?
Nggak ada keperluan apa apa.
Cuma duduk terus ngobrol sama saya.
Soal dia, soal Akang, soal Kang Bahar.
Dia kelihatannya sedih juga kehilangan Kang Bahar.
Sekarang dia ke mana?

Saya jadi punya cukup waktu buat berhayal.
Yang jorok-jorok bukan?
Berhayal yang jorok-jorok itu apa?
Berhayal makan kue yang sudah jatuh ke tanah?
Bukan, berhayal yang jorok-jorok itu.
Misalnya kamu lagi apa gitu sama perempuan.
Itu mah nggak jorok atuh.
Selama terjadi di tempat bersih.
Apalagi kalau saya sama perempuannya.
Sama sama udah mandi.
Ya udah, nggak usah diperpanjang.
Terserah kamu aja.
Kamu mau tahu nggak tadi saya berhayal apa?
Berhayal semua sudut kota Bandung.
Indah seperti ini.
Tenang, itu nanti akan terwujud.
Kalau saya jadi wali kota.
Mana mungkin copet jadi wali kota.
Jangankan jadi wali kota.
Jadi wakil gubernur aja bisa.
Jadi wakil gubernur Jawa Barat.
Udah ganti nama?
Dari dulu juga Junaedi.
sebelum itu travailler di indonesia
bisnis yang juri
kalau gak wah begini
kalau tidak kecil
Saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air.
Ini teh apa?
Setinggi tingginya bangau terbang.
Dia akan kembali ke pelimpangan.
Kalau nggak ditembak dan kena waktu dia terbang.
Itu mah bukan pepatah, tapi mengarang.
Bukan mengarang, tapi kreativitas.
Kamu gak tahu?
Saya taunya main gitar.
Mainstream itu arti apa adanya adalah arus utama.
Sedangkan pengertian gampangnya adalah hal yang sudah biasa.
Orang yang mainstream mah cita-citanya jadi dokter.
Itu sudah umum.
Nah, saya yang anti mainstream.
Kita.
yang lebih gede
Seperti dulu. Sudah bersama.
Lagi seperti waktu.
Kita seharian cuma duduk-duduk aja di sini.
kalau nggak ada yang harus saya kerjain
Kang Komar sama Iwan sudah tugas lagi.
Johnny nggak ada.
Sekarang kamu temuin dua orang yang kita butuhin.
Masih ada nomor HP Komar?
Kan HP-nya hilang dijamret.
Kalau gitu besok pagi kamu langsung ke pasar.
Saya udah boleh pulang?
Mau pulang boleh.
Mau duduk di situ sampai besok.
Kenapa emak dikunciin?
Esi lupa kalau ada emak. Oh, jadi.
Lupa kalau kamu punya.
Emak. Bukan.

Bukan lupa kalau Esi punya.
Tadi itu teh sebetulnya Esi mau beli es krim.
Emak Esi kunciin biar gak ke mana-mana.
Tahu-tahu Esi pulang, Esi bawa es krim.
Esi teh mau bikin kejutan.
Tapi tadi waktu di jalan Esi mikir.
Kalau rasanya emak gak suka gimana?
Ya udah akhirnya Esi pulang lagi.
Mau nanya sama emak, sukanya es krim rasa apa?
Biarin gak jadi kejutan juga, yang penting emak suka.
Emak mau es krim rasa apa?
Ya udah, Esi mau pergi lagi. Emak tunggu ya.
Pintunya nggak isi kunci.
Waktu Esi jujur, emak marah.
Jadinya terpaksa Esi bohong.
Esi bilang barusan kita teh pergi mau beli es krim.
Mau bikin kejutan buat emak.
Tapi terus balik lagi, takut salah beli.
Takut mama malah gak suka.
Mau nanya dulu, emak teh sukanya rasa apa gitu.
Kayaknya puasa Esi batal, Kang.
Tapi pahalanya gak dapet.
Bukan cuma kamu.
Kita puasa cuma dapat.
Hausnya aja.
Kalau mau beli es krim cepat pergi.
Nanti keburu maghrib.
sampai keburu maghrib
Ada salam dari Bos Jamal.
Apa?
Ada tempat buat ngobrol enak.
Ada.
Saya nggak akan pernah minta bayaran spesial pun.
Kalau kerjaan saya nggak berhasil.
kalau kerjaan saya gak berhasil
Setelah kita sepakat.
Saya dapat berapa persen dari hutang yang harus saya tagih?
Orang saya langsung bergerak. Setelah.
Pekerjaan selesai, saya mau langsung terima bayaran.
Oke. Deal. Deal. Deal. Deal. Deal. Saya baru dikhianati anak buah sendiri. Jalan sekarang. Oke.
Dan dua teman saya, dua teman seperjuangan saya dulu, Bimo.
Ini foto dan beberapa alamat yang bisa kamu lacak.
Kenapa? Temen aku dijamret.
Udah aku suruh lapor ke kantor polisi.
Baru terima honor dari fashion show.
Tadinya mau dikasih ke ibunya buat pergi ke dokter.
Ibunya sakit, Teh.
Itu apa nih?